Dan selanjutnya sudah ada korespondensi Indonesia Wida Subianto di Institut Teknologi Surabaya, Jawa Timur.
Selamat siang Wida. Wida, seperti apa kemeriahan karena ITS ini berhasil mendapatkan beberapa prestasi di ajang RoboCup 2018 ini?
Ya, betul sekali Alfian. Jadi memang kalau kita berbicara mengenai prestasi dan juga kebanggaan anak bangsa ini memang terus ya, ada terus.
Salah satunya ini di tempat saya berada saat ini, yakni di ITS Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Di mana medio Juni lalu perwakilan dari mahasiswa dan juga dosen yang tergabung dalam tim Robotika ITS ini mengharumkan nama bangsa.
Menjadi juara satu di RoboCup. RoboCup ini merupakan kompetisi robot tingkat dunia yang kemarin medio Juni kemarin diselenggarakan di Montreal, Kanada.
Nah, bagaimana sih sebenarnya wujud dari robot yang mengharumkan nama bangsa ini? Kita coba peragakan ya.
Jadi ini adalah robot Ichiro yang kali ini dinamakan Umara.
Nah, ini seperti ini penampakannya robot juara ini.
Jadi kalau timnas kita tidak masuk di Piala Dunia ya, namun kalau robot ini ternyata menjadi juara dunia.
Nah, kita bisa lihat begitu lincahnya ya kreasi dari tim Ichiro atau tim robotika dari ITS ini melakukan gerakan dan juga akan melakukan tendangan terhadap bola.
Iya, bahkan bolanya ini bisa menghindari obstacle.
Atau halang rintangnya, termasuk robotnya juga bisa menghindari obstacle atau halangan yang ada di sini ya, seperti ini.
Nah, ini terus bergerak dan tipe robot ini yang juara ini kategori teen size atau ukuran menengah ya.
Ini dari ada ukuran, ada kriterianya, ada yang kid size, teen size, kemudian juga adult size.
Nah, kalau untuk teen size ini.
Ukurannya adalah ukuran 80 sampai 120 cm.
Nah, ini Ichiro memang baru saja ini disetting ya lapangan bolanya karena memang sesudah kemarin juara di Kanada, ini robot kreasi tim Ichiro ini nantinya juga akan mengikuti kompetisi tingkat dunia lainnya.
Ini viral di Taiwan.
Jadi kalau tadi RoboCup itu adalah kompetisi robot tingkat dunia, namun kalau Vira ini juga tingkat dunia, namun lebih spesifik pada robot spesialis olahraga.
Nah, kita lihat goal.
Ichiro gol memasukkan bolanya langsung ke gawang.
Nah, seperti inilah. Jadi teknisnya kita bisa melihat kelincahannya.
Saya sempat tadi melihat juga bahkan ini bisa menunduk, kemudian juga sampai mengangkat barbel yang disediakan.
Nah, untuk mengetahui lebih detail kita bisa bertanya pada timnya.
Ini salah satu perwakilan dari ITS yang kemarin juga mengharumkan nama bangsa.
Ada 4 mahasiswa dan juga satu dosen pembimbing ya yang kemarin di Kanada.
Nah, ini bisa diceritakan Mas Ali, kok bisa jadi juara?
Mengalahkan Iran, mengalahkan Jerman ya.
Kemarin itu di Kanada, apa kelebihannya dari kreasi tim Ichiro ini?
Kelebihannya di robot kami ini, yang pertama kami bisa positioning secara otomatis.
Sehingga ketika memasuki lapangan kita boleh dua-duanya masuk ke lapangan.
Sedangkan tim lain hanya ada satu yang dipositioningkan secara manual di gawang penalti.
Nah, yang kedua, kita bisa melihat bola ini secara jauh.
Jadi penglihatannya walaupun bolanya habis ditendang jauh, kita bisa lihat lagi ini kemampuan yang tidak dimiliki tim-tim lain.
Yang ketiga, tim kami ini tendangannya cukup jauh.
Dua kali tendang saja sudah langsung mencetak gol.
Jadi kalau yang lain tuh positioningnya masih manual ya.
Namun kalau ini sudah bisa bersiap masuk otomatis ke lapangan, menata lokasi sendiri.
Termasuk tadi kita membuktikan ya, kalau ada halangan di depannya atau obstacle itu bisa menghindar.
Termasuk tidak hanya menghindar diri robotnya ya.
Tapi juga bolanya bisa diarahkan sampai benar tadi menuju gawang.
Nah, ini ngomong-ngomong keberhasilan ini kan tingkat dunia ya.
Dan apa ada dari luar negeri itu sesudah kemenangan ini menghubungi tim Ichiro ITS untuk mungkin mau mengcopy?
Atau mungkin bekerja sama atas kreasi robot yang sudah menjuarai dunia ini?
Ada beberapa yang menghubungi kami, dimasukkan ke forum-forum internasional.
Buat riset tentang robot humanoid khususnya sepak bola.
Dan ada juga yang memberi lisensi software untuk beberapa tahun.
Untuk digunakan sebagai perhitungan di robot itu sendiri.
Ini kreasi ada di ITS di Indonesia.
Kalau nanti ternyata ada dari pihak luar yang ingin mengembangkan atau mungkin membeli itu gimana?
Dari Ali sebagai pengembangnya ini.
Sebenarnya kami sangat terbuka kalau mau ikut join untuk mengembangkan robot kami.
Mau membantu juga.
Kami sangat terbuka untuk dalam riset ini.
Terus apabila kami diundang atau untuk datang ke luar negeri.
Kami sangat siap untuk mendatangi acara tersebut.
Seperti simposium atau yang lainnya tentang robot sepak bola ini.
Tapi kalau kepemilikan tetap milik ITS Indonesia atau bisa kira-kira dilepas gitu ke luar negeri?
Tetap milik kita.
Milik Indonesia ya.
Nah, ini juga kan UKM ya.
Ini bukan tugas mata kuliah ya.
Tadi waktu saya ke sini ternyata semuanya lagi tidur-tiduran di sini.
Kelihatan menginap di sini.
Apakah memang selama ini proses perakitannya, penyusunannya, persiapannya ini memang semuanya sampai menginap-menginap di kampus begitu?
Ya, hampir setiap hari kami di sini ya, enggak.
Sabtu Minggu tetap di sini.
Jadi kalau musim kuliah, masih kuliah itu dari pagi sampai sore kita kuliah.
Kalau malam kita sampai pagi itu ngerjain robot di sini.
Kita rakit robot di sini.
Kita biasanya.
Tidur itu jam 3 atau habis subuh gitu.
Dan jam 8 itu kita bangun untuk kuliah.
Biasanya kita kuliah itu sekitar jam 8 gitu.
Jangan-jangan nggak punya kosan ini jangan.
Cuma nggak pernah pulang ini kayaknya ya.
Nginep di kampus terus ya, demi ini ya.
Kira-kira ini kan juga akan dikembangkan ke kompetisi berikutnya ya, gitu ya.
Besok ini Vira, berangkat besok ya ke Taiwan ya.
Itu apalagi yang dikembangkan?
Kalau tadi kan bisa shoot langsung gol.
Terus kemudian juga otomatis bisa masuk ke lapangan.
Kalau besok ini ada penambahan kemampuan lagi nggak dari robot Ichiro-nya?
Sebenarnya di Vira ini ada beberapa kategori seperti sprint, lari cepat, maraton, angkat beban, archery, united soccer, penalty kick, mini DRC, dan lainnya.
Nah, ini kemampuannya itu harus kita setting sendiri semua.
Jadi nggak bisa kita main sepak bola aja itu nggak bisa seperti sprint.
Kita harus setting biar robotnya lari cepat gitu selama 300 meter.
Terus dia harus mundur lagi 300 meter.
Itu lebarnya 1 meter.
Jadi kalau ngelewatin 1 meter, dia dianggap gagal.
Maraton ini kita ngikutin garis dengan kemampuan robot sekuat-kuatnya.
Obstacle ini, halang rintang ini, kita melewati lapangannya ini sebesar 3 meter.
Dengan panjang 2 meter.
Kita melewati beberapa obstacle sampai di garis finish. Oke.
Artinya kemampuannya semakin jeli ya.
Robot-robot ini sebagai pemain sepak bola tidak hanya bisa menggiring bola namun juga kemampuan endurance-nya, kekuatannya tadi ya, kelincahannya gitu ya.
Nah, ini konon juga pernah memenangkan rekor kompetisi robot tingkat dunia ya.
Ya, kalau di Vira Hero Cup ini kita rekornya itu di sprint 21 detik.
Untuk di maraton juga kita 140 meter ketahannya tanpa ganti baterai.
Jadi sprintnya tadi hitungannya cepat ya, lebih cepat.
Kemudian juga untuk lintasan dia terus berjalan gitu ya, itu sampai.
Dan itu juara ini ya, masih rekor ya?
Ya, baiklah, terima kasih Mas Ali ya, terus berkreasi ya.
Jadi memang ini sangat membanggakan ya, Alfian.
Padahal selama ini.
Pengelolaan, pengembangan dari robot ini yang dimulai sejak tahun 2013.
Jadi seperti Ali ini turun-temurun begitu dari angkatan pertama 2013 hingga sekarang ini semuanya didanai.
Mandiri oleh ITS. Namun kalau untuk beberapa kompetisi ini juga dibantu oleh sponsor.
Baik, terima kasih Wida Subianto langsung dari Surabaya.
Sampaikan ucapan selamat saya buat tim Ichiro ITS Surabaya.